Meski diunggulkan menang melawan Timor Leste, timnas Indonesia U20 tak boleh meremehkan lawan.
Laga ini penting dan wajib menang.
Pasalnya, menang di laga pembuka bisa menjadi modal timnas menghadapi lawan yang lebih berat di laga selanjutnya.
Yakni melawan Hong Kong pada 16 September dan musuh bebuyutan timnas, Vietnam, 2 hari kemudian.
Pelatih timnas Indonesia, Shin Tae-yong, sudah memilih 23 dari 30 pemain yang sempat mengikuti pemusatan latihan di Jakarta hingga Surabaya.
Saat ini, timnas U20 dihuni sejumlah pemain bintang.
Ada gelandang serang Persebaya Marselino Ferdinand, Ronaldo Kwateh, dan sejumlah bintang Piala AFF U19 seperti Hokky Caraka dan Rabani Tasnim Sidik.
Keunggulan lain adalah timnas bermain di kandang.
Target menang di semua laga dan lolos Piala Asia U20.
Target dari Ketua Umum, bagaimana caranya, apa pun alasannya, supaya kita bisa lolos dari kualifikasi ini. Itu targetnya.
Kondisi pemain Pak, 23 sudah dipilih, gimana?
Alhamdulillah semuanya dalam keadaan baik, semuanya sehat, bisa dilihat sendiri, semuanya semangat.
Dan tinggal bagaimana kita memoles anak-anak, memberikan motivasi yang lebih.
Agar supaya besok bertarung all out, habis-habisan, bisa membawa nama harum bangsa kita.
Sementara itu, Pemkot Surabaya terus berbenah mengubah wajah Stadion GBT dan wajah kawasan di sekitar stadion tersebut.
Sebenarnya, Pemkot sudah melakukan renovasi besar-besaran di stadion ini.
Dan kawasan sekitarnya sebagai persiapan GBT menjadi calon tuan rumah Piala Dunia U20 pada 2020.
Salah satu hal yang masih terus dibenahi adalah akses jalan ke stadion.

Juga mencoba untuk menata kawasan yang ada di sekeliling Gelora Bung Tomo.
Jadi kawasan itu mungkin nanti kita bikinkan apa ya, semacam jadikan jalan itu paving, tapi yang memang kita motif sebenarnya.
Sebenarnya untuk menyambut perencana dari pergelaran FIFA Under 20.
Yang memang itu sudah kita sampaikan jauh hari sebelumnya kepada ofisial FIFA.
Jadi ada beberapa yang mungkin akan kita mulai dari secara prasarana akses infrastrukturnya berupa satu.
Berkaitan dengan kawasan sekeliling, kedua terkait dengan entertain yang ada.
Rangkaian pertandingan kualifikasi Piala Asia U20 ini menjadi salah satu faktor penilaian FIFA.
Apakah Surabaya layak sebagai tuan rumah Piala Dunia U20 mendatang?
Kabarnya, tim penilai dari FIFA berada di Surabaya selama kualifikasi berlangsung.
Farid, Andreas Wicaksono, Surabaya, Jawa Timur.